Ke anak-anak pengamen. Banyak sebelah situ tuh, ya. Yaudah deh, gue bantuin dia dulu ya. Ya, ya, ya.
Aku bantu ya. Enggak, gue bisa sendiri.
Eh, Pi, Ra, gue bantuin Glenn dulu ya.
Nyuci kagak mau bayar lagi.
Hargain dong tenaga orang.
Gua parani ntar ke sono.
Pokoknya gue gak takut bisa sama dia.
Yaudah nya, nggak usah marah-marah lagi.
Ini salah aku.
Jadi nanti kalau aku dapat kerja aku ganti ya uangnya.
Lu mau kerja lo, Ra?
Emang lu kerja di mana?
Mau kerja buat cari uang buat Nya.
Alhamdulillah, lu kemarin-marin, Neng, begitu mah.
Jadinya kan jadi kagak marah-marah mulu sama lu.
Karena lu susah diaturnya jadi marah-marah mulu sama lu.
Kalau sekarang lu punya pikiran begitu mah.
Bersyukur banget.
Ya ampun, Laura.
Bisa ngerti apa kemauannya.
Ya udah Nya, sekarang aku capek, aku mau istirahat.
Ya, Neng, istirahat dah lu.
Alhamdulillah, ya Allah.
Ternyata si Laura udah berubah.
Akhirnya terkabul juga.
Syukur, syukur, mudah-mudahan lu selamanya begitu, Neng.
Selamanya begitu, Neng.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Terima kasih ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Di bulan puasa ini yang penuh rahmat.
Ya.
Eh, lu emang di rumah nggak ada, ah?
Ambil aja di rumah.
Nih, buat kamu.
Wah, anak kecil banyak maunya ya.
Udahlah.
Udah syukur dia udah dikasih makanan.
Nggak boleh ngomong kayak gitu ah.
Niat nggak sih?
Anak kecil yang kasih makan.
Ngapain ngajak dia ke sini?
Loh, kita kan lagi sahur on the road.
Jadi ya rame-rame nggak apa-apa kan?
Gue sama Pom Pom udah bagiin semuanya.
Lu bagi-bagiin, lu nggak usah deket-deket gue deh.
Gue udah topi.
Bukannya tadi udah?
Ya udahlah, kasih aja, kenapa sih?
Itu juga masih banyak kok nih.
Hah? Satu lagi.
Pom, pom, kasih, pom, kasih, kasih, kasih.
Kok banyak banget sih?
Udah kasih, kasih.
Kok dia datang lagi ya?
Apa mungkin keluarganya banyak kali ya?
Gue mau keliling-keliling dulu ya.
Gue mau mantau-mantau.
Siapa tahu masih ada anak-anak yang belum kita kasih makanan.
Lama banget.
Ini dia.
Berapa nih, berapa nih?
Wah, gila ini anak kecil-kecil udah pinter banget bisnisnya.
Hah? 10.000?
Yaudah, deh, nih, nih.
Masih ada lagi nasi, Dek?
Wah, kecil-kecil udah korupsi.
Gue bentar lagi.
Ah, ketangkap lu, ha? Ketangkap lu, ketangkap lu, ketangkap lu, ha?
Kurang ajar lu ya. Lu jual makanannya.
ampun nggak lu
Bener lu ampun.
Terus lu mau berbisnis sama gue nggak?
Bener lu mau berbisnis sama gue?
Denger ya, denger.
Tos dulu dong.
Ceh, dia lagi.
Ngapain banyak-banyak banget ih?
Udah, tadi gue lihat dia.
Ya, pergi dulu, pergi dulu.
Tadi gue liat dia, dia lagi kasih makanan-makanan ke anak-anak pengamen.
Banyak sebelah situ tuh, ya.
Yaudah deh, gue bantuin dia dulu ya.
Ya, ya, ya. Glenn, aku bantu ya.
Enggak, gue bisa sendiri.
Pi, Ra.
Gua bantuin Glenn dulu ya.
Nih, kita kerja sama nih.
Ya, kok cuma segini?
Eh, dikit banget.
Tadi udah dapet berapa ya?
Nggak ada, bohong aja lu.
Weh, gila tuyul.
Duit lu banyak juga tuh, Yul. Hahaha.
Ah, apaan sih? Enggak lah segini aja.
Udahlah, nggak usah ditutupin.
Gue udah tahu kok semuanya.
Dan gua bakal bilang semua ini ke Opi.
Gue tadi cuma iseng. Ya.
Untuk nambahin ongkos sekolah doang.
Pasti ya iseng-iseng tuh ya.
Bisa beli nasi goreng di sekolah ya kan?
Nanti gua traktir deh, tenang aja.
Tapi tetap Opi sama Laura bakalan tahu.
Gue balikin deh duitnya ke anak itu ya.
Bener lu ya.
Awas kalau enggak, Laura sama Opi bakal tahu.
Awas lo kalau nggak dikasihin.
Gue harus balikin.
Apa-apaan sih lu?
Masih kurang jelas.
Gue gak mau.
Gue gak akan ngerjain itu karena gue tahu.
Lo cuma pengen bikin gue malu.
Lagian permintaannya nggak masuk akal kok.
Apanya sih yang kurang masuk akal?
Lo itu kan tukang cuci.
Jadi gue kasih pekerjaan buat nyuciin baju gue.
Aku emang lagi perlu uang buat ganti uangnya kemarin.
Jarang-jarang loh gue baik hati.
Kalau gitu lo bawa semuanya ya.
Oh ya Mbak, titip cucian ya.
Kalian nggak pernah lihat apa?
Yuk sana pergi.
Ya ampun, Ra.
Lo ngapain bawa cucian ke sekolah?
Gue bukan bawa cucian.
Tapi ini cuciannya Sissy.
Baju kotornya Sisi.

dia nantang gue gitu
Jadi.